Yang berada di sumber pembibitan ternak.
Kayaknya semuanya masih memancarkan kebahagiaan.
Nah, kalau udah kondisi seperti itu ya mereka membutuhkan terapi sih.
Di mana Desa Kanrapia merupakan penghasil sayur dan memiliki mayoritas penduduk sebagai petani.